Selain bahaya dari virusnya, pandemi COVID-19 juga menyebabkan munculnya masalah kesehatan mental.
International Labour Organization menyebut dampak tersebut dialami oleh para pekerja yang perlu melakukan pekerjaannya dari rumah.
Salah satu pemicunya ialah sulit membagi waktu antara pekerjaan dengan kegiatan di rumah.
Kepala Prodi Spesialis Kedokteran Okupasi UI, Nuri Purwito Adi menjelaskan,
Untuk menjaga kesehatan mental selama bekerja dari rumah, para pekerja maupun perusahaan perlu memahami pentingnya work-life balance.
Yaitu pentingnya membagi waktu antara pekerjaan dan kehidupan personal.
Jika salah satu mendominasi, misalnya beban kerja maupun waktu yang bekerja lebih banyak.
Bisa jadi timbul gejala kesehatan mental, seperti mengeluhkan susah tidur ataupun stres.

Pelaku usaha diharapkan mampu mengatur ritme kerja.
Sehingga bisa mencegah timbulnya gangguan kesehatan mental bagi para pekerjanya.
Peran komunikasi juga menjadi hal yang utama.
Komunikasi yang seperti apa? Komunikasi mungkin terkait dengan tadi pembagian waktu kerja, waktu untuk keluarga.
Mungkin waktu kerjanya tadi disampaikan dalam pembahasan di depan ya.
Ada istilahnya mungkin kita tidak mengenal waktu ya, jam kerjanya itu bisa.
Sampai malam hari begitu.
Tapi mungkin dari peer group teman-temannya ya, itu kita bisa membuat komitmen sendiri misalnya.
Oke, kita sepakat deh untuk di divisi kita misalnya, untuk di departemen kita.
Misalnya kita ambil me time kita kapan.
Para pekerja maupun pelaku usaha harus memahami pentingnya kesehatan mental.
Ia menyebut di negara seperti Malaysia, Kanada, dan Australia.
Sudah terdapat panduan yang membahas penanganan masalah kesehatan mental di tempat kerja.
Jadi Malaysia punya pedoman manajemen untuk tempat kerja yang isinya di dalamnya ada assessment tentang kesehatan mental.
Negara lain, kalau negara maju seperti Kanada, US atau Australia, mereka memang sudah punya.
Jadi juga negara-negara di Eropa itu website jadi sebagai resource hub.
Menanggapi pentingnya kesehatan mental bagi para pekerja di masa pandemi.
Pihak Kementerian Kesehatan mengatakan.
Telah berupaya membentuk prosedur kriteria dalam bekerja selama masa pandemi.
Bersama Kementerian Sosial, Kominfo, dan juga Kemenkumham.
Kementerian Kesehatan juga menyebut.
Para pekerja bisa memanfaatkan layanan telemedicine.
Yang juga melayani konsultasi terkait kesehatan mental.
Dalam upaya mengatasi masalah ini.
Kita mencoba untuk membuka suatu layanan berupa layanan telemedicine.
Di mana kita upayakan agar seluruh komponen masyarakat.
Yang membutuhkan pelayanan untuk mendapatkan pelayanan kejiwaan.
Itu dapat mengakses melalui aplikasi yang telah kita buka bersama dengan IPK.
Seperti misalnya aplikasi Sehat Jiwa.
Penerapan work life balance perlu disadari oleh para pelaku usaha.
Diharapkan penerapan hal tersebut bisa menjaga keseimbangan mental para pekerja.
Sehingga produktivitas juga tetap terjaga.